Halo, terima kasih Anda masih bersama kami di After Tennis.
Selalu ada informasi menarik yang datang dari Presiden tercinta kita, Presiden Joko Widodo saat kunjungan kerjanya.
Yang kali ini Presiden Jokowi didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo ikut menari Mepago Saireri saat hendak menuju Kabupaten Raja Ampat begitu.
Ya, untuk menghadiri peringatan Hari Ibu di lapangan Waisai Torang Cinta.
Ya, momen menari Mepa Agus Saireri, Presiden Jokowi dan Ibu Iriana ini terjadi menjelang keberangkatan menuju Kabupaten Sorong, Provinsi Papua.
Ibu Iriana yang semula hanya menyaksikan tarian asal Papua itu akhirnya turut larut dalam tarian Mepago Saireri bersama warga yang berpakaian adat.
Tak lama kemudian, Presiden Jokowi yang keluar dari ruang tunggu bandara turut mengikuti irama tarian dan menari bersama.
Ya, sebelumnya memang juga Presiden Jokowi meninjau pembangunan Bandar Udara Marinda.
Sejumlah pejabat daerah juga ikut menyambut, di antaranya Gubernur Papua Barat Dominggus Mandacan dan Bupati Raja Ampat Abdul Faris Umlati.
Turun mendampingi Presiden dalam kunjungannya kali ini yakni Menteri Kesehatan Nila Moeloek dan Kepala Staf Kepresidenan Teten Masduki.